Pimpinan KPK dan DPR menggelar rapat kerja terkait kinerja KPK di bawah pimpinan Agus Rahardjo 7 bulan terakhir.
Salah satunya adalah perkembangan kasus pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Menurut Ketua Komisi 3 DPR Bambang Soesatyo, Komisi Hukum sebelumnya menerima laporan masyarakat.
Terkait pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras yang diduga berpotensi merugikan negara.
Komisi 3 juga sudah mendatangi BPK untuk mengetahui ada atau tidaknya kerugian negara.
Dan melihat apakah setelah gelar perkara ada indikasi tindak pidana korupsi atau tidak.
Pembahasan kasus Sumber Waras menurut Bambang adalah inisiatif KPK.
Kasus ini sempat memanas sebab Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Tidak terima dengan temuan BPK yang menyebut ada kerugian negara terhadap pembelian lahan bekas Rumah Sakit Sumber Waras.
ketua komisi tiga dpr bambang susatyo komisi hukum sebelumnya menerima laporan masyarakat
Terkait dengan sumur waras dan temuan BPK. Bahkan Komisi 3 juga sudah mendatangi BPK untuk mengecek temuan yang dikabarkan ada kerugian negara.